Menurut Anies Baswedan, di Jakarta ada 876 pasien penderita demam berdarah yang sampai saat ini sejak Januari 2019.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan beberapa upaya untuk mengatasi mewabahnya virus demam berdarah.
Salah satunya adalah mendorong juru pemantau jentik atau jumantik turun ke lapangan, terutama ke daerah yang rawan virus demam berdarah.
Sementara di Jakarta, daerah dengan jumlah pasien demam berdarah terbanyak adalah Jakarta Selatan.
Pemprov DKI juga memastikan biaya pengobatan setiap pasien demam berdarah yang berobat di RSUD ditanggung oleh Pemprov DKI. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.